Demokrat kena prank dari musang berbulu domba.
Hari ini juga kita katakan selamat tinggal kepada politik cebong dan kampret.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Berlangsung di hotel dengan sejarah perjuangan di Surabaya.
Deklarasi pasangan Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar berlangsung meriah.
Hanya dalam tempo 3 hari, Anies dan Muhaimin bersepakat untuk melenggang bersama-sama dalam kontestasi Pilpres 2024.
Partai Demokrat spontan merespon dengan robekan baliho Anies di beberapa daerah.
Sementara Prabowo Subianto menyebut aroma pengkhianatan sambil berkali-kali menyindir Muhaimin Iskandar.
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang hadir di studio.
Saya perkenalkan satu-satu dari yang paling kanan.
Ada Ahmad Khairul Umam, Direktur Eksekutif Indo Strategik.
Nana, malam semuanya.
Anggota Dewan Pembina Partai Gerindra, Andre Rosiade.
selamat malam mbak nana
Selamat malam, Nana.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wasekjen Partai Demokrat Bang Irwan Veko.
Selamat malam Bang Irwan.
Selamat malam, Mbak Nana.
Ada juga Sekjen Partai Nasdem Hermawi Taslim.
Selamat malam Bang Taslim.
Dan ada juga Wakil Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Gus Jazilul Fawait.
selamat malam gus jazilul
Amin, amin.
Nanti kayak berpihak, makanya saya tadi nggak mau mengaminkan.
Dan saya langsung saja ya, karena malam ini kita kasih kesempatan lebih luas nih untuk para narasumber.
Jadi gak ada teman-teman mahasiswa.
Saya mau langsung saja yang pertama ke Bang Taslim dulu.
Bang Taslim, Anies Baswedan akhirnya memilih.
Mohaimin Iskandar sebagai cawapres.
Caimin mengatakan dalam pidatonya bahwa hanya butuh 3 hari untuk sepakat deal memilih Anies bersama-sama di Pilpres 2000.
Padahal sebelumnya Pak Surya Paloh sempat mengatakan bahwa pengumuman cawapres itu akan di ujung.
Kenapa kesannya terburu-buru?
Iya, jadi ini kan dinamika yang sedemikian cepat.
Tapi yang dikatakan Pak Mohaimin itu dealnya 3 hari.
Tapi kalau proses pembicaraannya ini Pak Jajil jadi saksi sejarah.
Dengan wakil ketua umum Nasdem itu sudah sekian bulan.
Terus menerus, baru terakhir saya ikut komunikasi dengan Pak Bambang.
Jadi pembicaraan kita sudah sedemikian matang.
Sampai kepada kesimpulan kita merasa ini momentum yang tepat.
Momentum harus direbut.
Tentu dengan segala konsekuensi.
Nah, maka terjadilah peristiwa Kamis Selasa malam.
Pak Jajil datang ke Nasdem.
Rabu kita kerja, disepakati deklarasinya di apa pahlawan itu?
Jadi semua acara di Surabaya itu kita serahkan kepada PKB, kita cuma ikut.
Kemudian berubah lagi di Hotel Yamato.
Sampai akhirnya kita berangkat hari Sabtu dan terjadilah seperti sekarang ini.
Ini momentum yang baik.
Pak Surya itu kan selalu mengatakan.
Hari baik, bulan baik.
Nah, kita menemukan dia hari Sabtu tanggal 2 Oktober 2020.
Oke, Pak Taslim, tadi Anda katakan bahwa komunikasinya sudah terjalin lama.
Artinya Nasdem mengakui bahwa selama mengikat koalisi dengan Demokrat dan juga PKS.
Nasdem diam-diam main mata di belakang komunikasi dengan PKB.
Main mata bukan dia kita.
Kita terbuka semua komunikasi.
Kan Demokrat juga ketemu dengan PDIP, Pak Surya kita ke Hambalang.
itu komunikasi dengan pdip
Komunikasi dengan silaturahmi dengan siapa saja semua jalan.
Itu bukan diam-diam, bukan diam-diam.
Tapi kemudian kita selalu mengatakan.
Kita masih butuh waktu untuk penetapan cawapres ini untuk mencari yang terbaik.
Nah, kami merasa sudah menemukan.
Maka waktu itu kita tawarkan deklarasi.
Artinya memang kalau misalnya kita lihat Pak Surya Paloh datang ke Hambalang.
Komunikasi dengan Pak Prabowo dengan Gerindra itu terbuka.
Tapi komunikasinya dengan PKB kan tidak pernah diekspos.
Oh, juga terbuka memang.
Kemudian itu komunikasi yang terjalin selama ini dilaporkan ke Demokrat? Disampaikan ke Demokrat?
Tidak pernah diekspos, tapi pertemuannya kan pertemuan terbuka.
Antara Pak Jajil dengan wakil ketua umum.
Kita.
tapi komunikasi itu disampaikan ke demokrat

tidak semua komunikasi kita harus sampaikan

Tidak semua komunikasi kita harus sampaikan, kan setiap personal partai itu melakukan komunikasi.
Yang rutin, yang resmi dilaporkan itu adalah hasil dari tim 8.
Karena tim 8 sudah terikat dalam sebuah perjanjian kerjasama antar partai.
Kalau dengan Pak Jajil sendiri, saya dengan yang lain itu biasa saja. Dan.
Dan komunikasi itu selalu terjalin.
Kita mau mengatakan sekali lagi kita mau cari yang terbaik.
Kita belum terikat dengan siapa pun.
Oke. Tapi kan sudah tanda tangan piagam koalisi.
Bertiga, kemudian membangun koalisi ataupun komunikasi di belakang.
Yang sudah tanda tangan piagam koalisi.
Piagam koalisi itu.
Piagam koalisi itu poin 4 mengatakan.
Wakil presiden ditunjuk, diumumkan oleh Anies Baswedan.
Dan dalam proses kita dengan PKB misalnya.
Itu Pak Anies. Pak Anies kemudian yang pergi kepada Ketua Dewan Syuro PKS.
Kalau menurut Sudirman Sais, Pak Anies juga yang berulang-ulang melakukan komunikasi dengan Pak AHY.
Yang kemudian tidak terhubung.
Jadi ini.
Kita masih dalam koridor-koridor perjanjian kerjasama antar partai.
Jadi menurut Nasdem tidak melanggar etik ya ketika sudah mengikat piagam koalisi bersama dengan Demokrat dan PKS.
Kemudian di belakang menjalin komunikasi intensif dengan PKB. Jadi tidak ada etik yang dilanggar ya?
Itu tidak melanggar etik karena yang lain, ya kan?
Partai yang dalam koalisi yang lain juga melakukan.
Maksudnya Demokrat dengan PDI Perjuangan.
Banyaklah, bukan hanya PKS juga melakukan komunikasi.
Kita semua melakukan.
Saya mau ke Gus Jazil. Gus Jazil.
Berarti diakui bahwa komunikasi yang terjalin antara Nasdem dengan PKB sudah dilakukan sejak lama.
Kabarnya memang sudah sejak setelah Lebaran itu ya.
Komunikasi itu terjalin antara Wakil Ketua Umum Partai Nasdem, Bang Ahmad Ali dengan Anda.
Wakil Ketua Umum PKB juga.
Ya, tentu komunikasi.
Tapi komunikasi menceritakan keadaan masing-masing.
Kita kan Kondisi di koalisi masing-masing.

Koalisi kami seperti ini.
Kami mengikat janji.
Apakah bisa mendorong kami untuk supaya koalisi kami segera menetapkan pasangan begitu.
Ternyata ya tidak juga.
Artinya nggak berhasil.
Satu tahun lebih ya.
Pada akhirnya mungkin melihat PKB ini mulai mau patah hati.
Sementara Nasdem juga belum menemukan cawapresnya.
Mungkin di situ momentumnya.
Jadi meskipun komunikasi panjang itu tidak menentukan apa apa.
Makanya ketika Gus Muhaimin di Harla PKB ini mengatakan takdir yang akan menentukan.
Jadi ini hanya jalan takdir saja.
Jadi komunikasi-komunikasi yang ada tidak spesifik.
Jadi hanya komunikasi biasa.
Toh Nasdem dengan PKB ini kan dalam satu koalisi pemerintah.
Seperti halnya juga Gerindra.
Jadi tidak spesifik bicara soal.
Bagaimana ke depan enggak.
Jadi justru PKB juga ingin mencari solusi-solusi dari keadaan yang ada.
PKB berupaya kita menggunakan istikhoroh, kita datang ke kiai, berkeliling dengan Pak Prabowo, ke mana-mana.
Untuk segera dapat ditentukan.
Namun keadaan berkata lain.
Akhirnya takdir berkata lain.
Jadi kira-kira begini.

Pada ujungnya kemudian semua ikhtiar ini ada jalannya sendiri-sendiri.
Nah, PKB mengambil jalan ketika pada posisi PKB harus segera menentukan.
Kami juga mendapat tekanan dari stakeholder, dari ulama, dari kiai.
Nah, setelah keadaan seperti itu menemukan momentumnya.
Jadi Pak Muhaimin bilang 3 hari bukan karena proses yang panjang.
Tapi karena momentumnya tepat.
Momentumnya itu perubahan nama dari Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya menjadi Koalisi Indonesia Maju itu menjadi salah satu momentum yang menguatkan tekad PKB untuk check out.
untuk berpasangan dengan anies
Setidaknya kalkulasi kalkulasi kan dilakukan.
Jadi para kiai, kami itu pasti meskipun para kiai bukan pengamat politik.
Itu tahu tanda-tanda alam.
Apa tanda-tanda alam?
Salah satunya ketika PAN, ketika Golkar masuk.
Itu mereka pesimis semua.
Jadi dari situ sebenarnya sudah PKB ingin check out ya?
Hitung-hitungan para kiai.
Hati-hati Pak Muhaimin tidak dapat jodoh.
Peluangnya Muhaymin kecil.
Ketika PAN dan Golkar bergabung.
Nah, oleh sebab itu kami meskipun para kiai yang ada di pesantren bukan ahli politik.
Tapi ahli membaca tanda-tanda.
Makanya tanda-tanda itu yang kemudian.
Ya, selain tanda-tanda doa tentunya.
Mereka kita kerahkan.
Memang kita kerahkan di ujung.
Untuk istikhoroh dan berdoa agar perjuangan PKB lancar.
Ternyata lancarnya bukan bersama koalisi yang lama.
Atau koalisi yang lama terus diperbarui.
Namun kemudian mendapatkan jalan di sini.
Kemudian para kiai kita konsultasi.
Kita konsultasi, bukan kita tinggalkan.
Kiai beristikharah itulah yang terbaik.
Karena sudah hasil istikharah tentu kita tidak.
Timbang-timbangannya bukan berdasarkan lembaga survei apa tidak.
Berdasarkan kebutuhan pada perjuangan ke depan.
Yang dititipkan kepada Gus Muhaimin.
Ya, tapi kan pada saat kemudian PKB menjalin komunikasi intensif dengan Nasdem.
PKB tidak merasa bahwa ada etika yang dilanggar ya.
Ketika sudah tanda tangan piagam koalisi dengan Partai Gerindra selama satu tahun lebih.
Kemudian di belakang menjalin komunikasi intensif dengan Nasdem.
Tidak ada etika yang dilanggar ya?
Etika itu ada ruang dan waktu.
Jadi bagi seorang suami istri telanjang di jalan pasti tidak beretika.
Tapi di dalam kamar boleh.
Bahkan diwajibkan supaya apa?
Bahwa ini tidak etis, ini etis.
Ini bukan bentuk pengkhianatan juga ya?
Lihat dulu konteksnya.
Kita ini sudah 12 bulan.
Etika apalagi yang harus kita pertanggungjawabkan di sini?

Kita juga sudah konsultasi dengan para kiai.
Untuk terus berjuang dengan Pak Prabowo.
Kita juga sudah ke mana-mana keliling.
Nah, oleh sebab itu ini bukan soal etika.
Tetapi kepentingan perjuangan para kiai itu bermuara pada Nasdem.
Oke, bermuara pada Nasdem.
Kita ingin putarkan dulu ya satu pernyataan dari Ketua Umum PKB dan juga Ketua Umum Partai Gerindra.
Kita putarkan bersama ini.
Mempermudahlah teman-teman di sana untuk segera mengambil keputusan.
Jadi alasan Anda tidak menjadi cawapresnya Pak Prabowo atau tidak kunjung dipilih menjadi cawapresnya Pak Prabowo itu alasan Anda kemudian berpasangan dengan Mas Anies?
Ya, tentu saja salah satu alasannya.
Tetapi yang lebih penting adalah kebersamaan dengan Pak Anies ini sudah satu gagasan, satu ide, satu gerakan yang tinggal melanjutkan saja.
Akhir-akhir ini memang.
Syarat dengan aroma-aroma pengkhianatan.
Itu kalau nggak salah PKB masih hadir. Ya.
Tapi tenang saja, insya Allah mereka akan hadir kembali.
Kecil peluangnya Cak Imin. Dan tadi Pak Prabowo membalas bahwa ini ada aroma pengkhianatan.
Kalau menurut PKB ini nggak ada etika yang dilanggar ketika 12 bulan sudah bersama.
Jadi gini, tentu pilihan politik PKB kami hormati ya.
Kita hargailah pilihan Gus Jazil dan teman-teman.
Kami tentu hanya bisa mendoakan.
Semoga sukses dan tetap kita punya silaturahim terjaga.
Dan komitmen kita bersama.
Supaya iklim demokrasi tetap sejuk, aman dan sentosa.
Pemilu yang riang dan gembira bisa kita jaga.
Yang kedua, saya mengutip kalimat Gus Jazil juga.
Sesaat sebelum deklarasi.
Beliau diwawancara pas di Hotel Majapahit kalau tidak salah.
Beliau menyampaikan bahwa komunikasi selama ini baik dengan Gerindra.
Tidak ada satupun pasal piagam kerjasama yang dilanggar oleh Gerindra.
Jadi memang soal belum jodoh saja.
Dan memang itulah faktanya bahwa kami selama bekerja sama dengan PKB.
Alhamdulillah tidak ada satupun yang kami langgar.
Atau kami khianati atau kami tinggalkan kawan seperjuangan.
Alhamdulillah komunikasi tetap baik ya.
Dan tadi Pak Prabowo dalam pidatonya.
Kebetulan saya hadir di Jakarta Theater itu.
Pas deklarasi Partai Gelora hari Sabtu yang lalu.
Paginya sebelum Gus Jazil deklarasi.
Masih tetap menyampaikan hidup PKB.
Dan beliau menyampaikan bahwa insya Allah.
Teman-teman PKB akan kembali hadir bersama kita.
Oke, tapi kok tadi di awal dikatakan bahwa aroma pengkhianatan.
Itu ditujukan kepada PKB nggak?
Oke, itu ditujukan kepada siapa kalau nggak begitu?
Pak Prabowo sudah menyampaikan.
Bahkan ketua harian kami juga sudah menyampaikan.
Pernyataan resmi Partai Gerindra.
Itu pertama kali dikeluarkan oleh ketua harian kami, Pak Dasko.
Ya, itu sudah menyampaikan.
Jadi tidak merasa terkhianati?
Tapi kalau tidak merasa terkhianati, kenapa ada pernyataan?
Ada aroma pengkhianatan?
Jadi itu ditujukan untuk siapa, Bang Andre?
Pak Prabowo tidak menunjukkan hal itu untuk PKB.
Yang jelas komunikasi kami sangat baik dengan PKB.
Meskipun kita saat ini belum berjodoh.
Tapi kesel lah pasti.
Masa udah.
Koalisi 12 bulan masa nggak ada.
Dalam politik itu ya kadang kita bersama.
Kadang kita berpisah.
hal itu wajar
Hal itu wajar dalam demokrasi.
Untuk itu kita harus terus memberikan pendidikan politik.
Demokrasi kepada masyarakat.
Yang jelas begini, Nana.
Meskipun saat ini saya dan Gus Jazil.
Bukan dalam satu perahu atau satu barisan.
Insya Allah kalau memang Allah mentakdirkan.
Kalau jodoh pasti bertemu.
Insya Allah PKB akan kembali bersama kami.
Gerindra merasa kecewa nggak dengan proses check outnya PKB?
Yang seperti itu?
Nggak, kan PKB juga pamit baik baik dengan kami.
Memang rencananya malam itu.
Pak Gus Mohaimin ingin ketemu dengan Pak Prabowo.
Tapi kan Gus Jazil sudah menjelaskan.
Ada kendala teknis.
Karena Gus Muhaymin harus ke Jombang. Ya.
Sehingga akhirnya ada utusan.
PKB yang berkomunikasi dengan.
Pimpinan Partai Gerindra.
berarti artinya sudah disampaikan ya
Memang rencana pertemuan Pak Prabowo dengan Gus Muhaymin.
Karena ada kendala teknis yang disampaikan Gus.
Tapi PKB sudah mengirim utusan.
Untuk bertemu dengan pimpinan Partai Gerindra.
Menyampaikan sikap resmi.
PKB secara ofisial kepada Partai Gerindra.
Dan kami sangat menghormati hal itu.
Insya Allah kita ketemu di ujung nanti.
Ini responnya Gerindra berbeda sekali.
Dengan responnya Demokrat.
Kalau Gerindra terlihatnya sepertinya lebih santai.
Lebih bisa menerima check outnya PKB.
Tapi kalau Demokrat lebih berapi-api begitu ya.
Sekarang juga sudah lebih santai.
Sudah lebih santai, sudah move on ya?
Meskipun kemarin sempat berapi-api.
Karena responnya ini beda sekali.
Dan itu di publik juga terlihat.
Sekali, responnya berbeda.
Enggak, kita hari ini.
Ketua umum kami Mas Ahaye pidato.
Dengan yang hati yang luar biasa.
Dan memberikan pesan kepada seluruh kader.
Dan memberikan pesan bahwa.
Memang tidak ada jalan yang lunak.
Untuk mencapai cita-cita besar.
Walaupun di sisi lain juga memberikan pesan bahwa.
Tanpa harus mengorbankan nilai-nilai etik.
Apalagi nilai persahabatan.
Oke, jadi maksudnya apa?
Menurut Demokrat ini check out-nya Nasdem.
Dan juga Mas Anies ini melanggar etik.
Karena kalau menurut Nasdem itu tidak melanggar etik.
Ya, kalau kita kan sangat menyampaikan di awal bahwa.
Ada proses kerjasama.
Yang sesuai yang diatur pada piagam perjanjian kerjasama itu.
Ada proses yang tidak jujur.
Dan mengingkari komitmen dan kesepakatan.
Ya, kita kan berharap bahwa.
Siapa pun yang akan menjadi cawapres Anies.
Dan Anies akan menetapkan cawapres itu.
Tetapi semuanya dibahas secara terbuka di tim 8.
Dan dilaporkan ke ketua umum.
Oke, jadi Demokrat selama ini tidak tahu bahwa
Nasdem dan juga PKB berkomunikasi diam diam di belakang.
Ya itu memang nggak dibahas di tim.
Pan. Oke, nggak disampaikan ya?
Demokrat ya.
Ya, tetapi sekarang Mbak Nana kita ini.
Pengen terus komitmen membangun.
Mendorong perubahan dan perbaikan yang besar di bangsa ini.
Sehingga kami lebih fokus ya menatap ke depan.
Ketua umum kami tadi sudah menyampaikan selamat.
Kepada pasangan Anies dan Caimin.
Sebagai capres dan cawapres Pilpres 2024.
Dan juga mendoakan semoga sukses.
Saya pikir kita nggak usah lagi balik ke belakang.
Ayo kita sama-sama apa namanya memberikan.
Pendidikan politik yang baik untuk bangsa ini.
Karena saya barusan dari Kaltim nih Mbak Nana.
Saya pada saat acara dengan generasi muda di Kaltim.
Mereka itu bertanyakan, apakah begini?
Wajah politik kita gitu.
Ya, kita dipertontonkan apa namanya pendidikan politik yang tidak benar.
Karena mereka juga melihat bahwa.
Harusnya proses proses politik itu dibangun dengan baik.
Jadi proses penentuan Anies dengan Muhaimin.

Dibangun dalam proses yang baik begitu.
Ya kan mereka bisa melihat bagaimana sebuah.
Koalisi dibangun dalam waktu yang begitu lama gitu ya.
Dan terbuka semuanya.
Termasuk kita juga tadi disampaikan Pak Hermawi.
Iya benar, kita komunikasi didatangi oleh Pak Prabowo.
Menjalin komunikasi dengan PDI Perjuangan.
Dan kita semua lapor.
Kita lapor dengan semua ketua umum dan disampaikan di tim 8.
Tapi Demokrat tahu bahwa selama ini Nasdem berkomunikasi dengan PKB?
Kita nggak tahu.
Kita nggak tahu.
Jadi itu tidak pernah disampaikan ya.
Saya akan putarkan ya pernyataan dari Ketua Umum Partai Demokrat tadi siang.
Untuk pertama kalinya AHY bicara soal Anies dan juga Mohaimin.
Apalagi pengambilan keputusan yang menyangkut hajat hidup orang banyak.
Memilih pemimpin, utamanya calon presiden dan calon wakil presiden.
Yang kelak akan bertanggung jawab.
Tidak bisa hanya diputuskan begitu saja.
Dalam hitungan menit oleh segelintir orang.
Partai Demokrat telah mengingatkan.
Untuk tidak sekali-kali melakukan fait accompli.
Atau dalam tanda kutip.
Memaksa Partai Demokrat untuk menerima sebuah keputusan.
Keputusan yang sepihak.
Tanpa melibatkan partisipasi.
Dalam pengambilan keputusan tersebut.
Ini maksudnya pernyataan ini belum move on.
Atau merasa bentuk kekecewaan bahwa merasa difeta. Masih.
Ada lanjutan.
Tapi merasa di fait accompli kan?
Merasa disudutkan dengan pilihan disodorkan harus menerima atau menolak.
Begitu pasangan Anies Mohaimin.
Mas, saya menjelaskan respon kader.
Jadi wajar kemudian kalau kader Partai Demokrat.
Kemudian ada kecewa.
Mas Ahy sendiri kecewa nggak? Enggak.
Pernah kecewa karena Mas Ahaye tidak dipilih sebagai cawapres.
Kalau kader wajar kecewa.
Kita kecewa proses koalisi perubahan persatuan dalam penentuan cawapresnya ini.
Tidak jujur dan mengingkari komitmen dan kesepakatan.
Sekarang udah move on.
Kita akan berpartisipasi dalam Pilpres 2024 ini.
Kita akan coba berkomunikasi dengan koalisi yang ada.
Dan kami berharap.
Bisa juga kemudian berkontribusi terhadap pembangunan bangsa ini.
Bang Irwan, kalau memang Mas AHY tidak merasa kecewa ya.
Kenapa kemudian sulit sekali untuk diajak berkomunikasi dengan Mas Anies?
Karena dalam wawancara khusus saya setelah deklarasi Anies Baswedan mengaku
Dia sudah bertemu dengan Presiden PKS, Ketua Majelis Syuro PKS.
Tapi sulit sekali untuk minta waktu dengan AHY, tidak diterima.
Berkomunikasi bagaimana?
Orang dia mengutus timnya.
Itu etika kehormatannya itu di mana?
Saya pikir politik itu memang untuk mereka.
Tetapi kalau kemudian politik itu menerabas ya etika, moral, kehormatannya.
Buaya di sungai juga berkuasa, Mbak Nana.
Jadi maksud saya ada kemudian proses-proses yang harus kemudian dihargai bersama.
Masa kemudian diputuskan di belakang ketua umum, di belakang tim 8.
Kemudian disodorin untuk sepakat.
Ini kan kalau dibuat dibahas, apalagi komunikasinya sudah sejak berbulan-bulan.
Kata Pak Hermawi tadi dan apa namanya Bang Jazilul.
Ya harusnya itu sudah disampaikan di tim 8, dibahas.
Karena kita terbuka selama ini membahas Mbak Hopipa, ya, membahas nama-nama lain.
Termasuk kalau Cak Imin dibahas di situ, kita juga akan paparkan.
Kan ada parameternya yang sudah dibangun.
Ya, parameter survei kan maksudnya?
Bukan parameter bagaimana menentukan cawapres.
Dan kita semua sepakat bahwa cawapres ditentukan oleh Mas Anies. Oke, Bang Herman.
Jadi ada proses-proses yang merasa oleh Partai Demokrat ini di fait accompli.
Jadi Demokrat seolah-olah disodori harus menerima atau menolak pasangan Anies Muhaimin.
sementara di belakang sudah diputuskan harus gelintir orang
Esensi yang baru dikatakan oleh teman Demokrat ini adalah.
Semua sudah move on. Mari kita lihat ke depan.
Tapi prosesnya tadi yang masih dibahas nih.
Udahlah proses sekarang sudah move on.
Sekarang kita menatap masa depan yang lebih baik.
Bagaimana mengejar ketertinggalan bangsa ini.
menjadi bangsa yang lebih baik
Bahwa prosesnya bermasalah dan memfetakompli demokrasi.
Nggak merasa itu?
Tadi Partai Demokrat sudah mengatakan sudah clear.
Tadi pidato Pak AHY juga sudah ucapkan selamat ya.
Itulah proses komunikasi politik.
Politik itu selalu seperti itu.
Kadang-kadang kita nggak dapatkan semua yang kita mau.
Kadang-kadang hari ini kecewa, besok kita tertawa lagi.
Andre ini kalau ketemu saya selalu tertawa.
Tapi saya nggak tahu juga hatinya seperti apa. Ada.
ada pesan masa yang sangat baik untuk bang anies
Sangat baik untuk bangsa ini tadi di pidato beliau.
Bagaimana kemudian kita fokus ke depan.
Karena bisa jadi di dalam momentum tertentu ke depan.
Kita kembali bersama-sama untuk kemakmuran bangsa ini.
Jadi sudah kita kemudian fokus ke depan ya bersama koalisi.
Fokus ke depan itu sudah benar.
Dan insya Allah Demokrat.
Jadi udah ikhlas ya?
Oh, udah kita move on, Mbak. Kita move on.
Apa mungkin mendukung Mas Anies lagi?
Apakah ini hanya soal proses komunikasi yang salah saja?
Atau memang ini orientasi politik yang sejak awal.
Nasdem dan juga PKB sudah rancang di belakang Demokrat.
Ini soal proses komunikasi yang salah atau emang orientasi politik?
Jangan dijawab dulu, Mas Umam.
Kita harus jeda, jangan ke mana-mana.
kita bisa berbicara di politik asio